Bank Tabungan Negara atau BTN akan menggenjot pertumbuhan permohonan kredit kepemilikan rumah atau KPR lewat kalangan milenial atau penduduk usia muda.
Berdasarkan data Bappenas, 90 juta penduduk Indonesia merupakan golongan milenial, sehingga BTN akan meluncurkan KPR yang menyasar khusus bagi kaum milenial.
Dikutip dari detik.com, KPR milenial akan menyesuaikan karakteristik anak muda dengan berpendapatan tidak tetap dan praktis.
Saat ini BTN menyediakan hunian serba praktis dan cepat pada proyek Transit Oriented Development atau TOD.
BTN memberikan kredit rekonstruksi dan kredit kepemilikan apartemen untuk proyek TOD milik Perumnas di Pondok Cina, Stasiun Bogor, dan TOD di Tanjung Barat.
Khusus wilayah Jakarta, hunian vertikal akan makin berkembang karena berdasar riset BTN, kebutuhan rumah di Jakarta dalam 13 tahun mendatang akan terus meningkat.